Aku iseng nyelepet kamu, kurang kerjaan tau nggak? Ada yang.
Buktinya. Kamu tadi sengaja selepetin Sultan. Kalau iya kenapa? Ayo minta maaf. Apa? Minta maaf.
Sorry. Yang.
Tongkat Ki Manggala ini warisan turun-temurun yang diamanahkan kepadaku untuk diserahkan kepada ahli waris yang sebenarnya.
Aku serahkan tongkat ini padamu sebagai amanah untuk kelak disampaikan kepada ahli waris yang sebenarnya.
Siapa pewaris tongkat Ki Manggala ini, Guru?
Nanti kamu akan tahu sendiri siapa ahli waris yang sebenarnya dari tongkat ini.
Bila mendekati tongkat ini, maka tongkat ini akan bergetar.
Tongkat Ki Manggala bergetar. Berarti pemiliknya sudah ada di dekat sini.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Udah sadar kamu?
Iya, Pak Kiai, tapi Sultan masih bingung.
Kok Sultan bisa di sini?
Apa mungkin salah satu dari mereka?
Pernah pingsan ya?
Emang sebelumnya pernah kejadian kayak gitu juga gak?
Aduh, dia lagi.
Gak pindah rute.
Kalau begini caranya, aku harus bertindak.
Banyakan makan micin kali ini anak nih. Kau harus tanganin dia dulu nih sebelum kejadian besar.
Dari kemarin udah 3 hari belum pulang-pulang. Ke mana aja sih bandel? Udah nanti aja. Ih, gimana sih buat
What, what, Iya, anak saya emang begini bawaannya. Oh, ini anak bapak? Pengennya mau nyolong aja. Aduh, maaf.
Pengennya mau pengen duit aja ya. Udah lu bandel amat sih. Ya. Ya Allah, iya, ya Allah. Ih, gue serem diambil lagi. Gue taruh di belakang aja.
Dari colong.
Aduh. Waduh, waduh, waduh, wah, Apa kabar, Po? Lu kenapa? Kelihatannya pada ketakutan begitu, kenapa? Ada YouTube. Serem. Ada tuyul. Ada tuyul. Iya, betul, iya. Di mana? Ih, gue juga tadi ngeliat. Waduh. Ada YouTube. Tuyul.
Ada tuyul bener. Emang Bu Ati juga lihat? Lihat. Kayak gini. Menyu menyu menyu. Gini gini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiai. Ya Allah tolong. Ada apa nih ramai-ramai begini?
Lagi atut alias ketakutan. Ini ngomong-ngomong di pesantren ini, Pak Kiai, ada YouTube.
Ada tuyul. Astagfirullahaladzim. Eh Pati, anak-anak. Iya. Kita nih sama
Tuyul nggak usah takut. Kita minta aja perlindungan sama Allah. Yang tuyul itu.
Sukanya jahilin orang yang kagak suka sholat, sholatnya kagak tepat.
Eh teman-teman, makanya kalau lagi sholat harus tepat waktu, jangan ngulur-ngulur waktu. Mati juga. Lu juga. Udah, Kiai pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Kiai. Pak Kiai ganteng banget ikut.
Ya kebelet. Sultan permisi ke toilet.
Ntar ketemu mainan kucing.
Sini, sini, sini, sini, sini. Hati-hati, ada yang ngajakin main.
Ada orang lagi di dalam. Eh, buruan, kebelet nih. Eh, buruan.
Kok tiba-tiba merinding ya?
Perasaan tadi ada orang.
Anjani, kamu sengaja ya? Enak aja. Ngapain aku iseng nyelepet kamu? Kurang kerjaan tau nggak?
Ada yang.
Ke mana sih? Tuh buktinya. Kamu tadi sengaja selepetin Sultan. Kalau iya kenapa? Ayo, minta maaf. Apa? Minta maaf. Sorry.

Kenapa sih? Kamu ya udah salah tapi nggak mau minta maaf. Siapa bilang aku salah? Terus tadi.
Sakit tahu. Syukurin. Lagian siapa suruh jalan ngedap-ngedap gitu kayak maling. Kamu tuh ya udah ngeselin.
Itu anak-anak kenapa pada berantem? Tuh lihat tuh, itu kan nenek-nenek kusut tuh. Jangan sampai kau ke sana.
Main yuk. Main. Nah, gitu dong. Ya. Kalau kamu cowok, Sultan udah pasti aja kamu berantem. Yaudah, yuk berantem sekarang.
Enggak, ayo. Waduh, gua mesti misahin. Astagfirullahaladzim. Heran betul kalian berdua.
Nih selalu aja ribut. Untung ada Pak Kiai. Nggak baik begitu. Kalian berdua nih harus saling berteman.
Saling membantu, saling memberitahu, ya. Iya, Bi. Tapi Pak Kiai, Sultan kebelet. Ya, silakan.
Sepertinya di sini yang harus dipagar agar supaya orang asing tidak mudah masuk.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar.
Astagfirullahaladzim. Main yuk, main yuk. Rupanya kamu tuyulnya ya, yang dimaksud Empok sama anak-anak.
Jangan ganggu kami di sini. Main yuk, main yuk. Dunia kita berbeda. Aku peringatkan sekali.
Lagi.
Pesantren ini atau aku musnahkan kamu.